Polemik kasus Dokter Terawan yang menarik perhatian publik dinilai lebih tepat jika segera dimediasi untuk dicarikan solusi.
Majelis Kehormatan Etik Kedokteran, Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia telah merekomendasikan pemecatan Dr. Agus Terawan karena dianggap melakukan pelanggaran kode etik serius.
Dr. Terawan yang juga Kepala Rumah Sakit RSPAD Jakarta dinilai melanggar kode etik kedokteran dalam praktik terapi yang disebut cuci otak untuk pengobatan pasien penyakit stroke.
Menanggapi hal itu, pengajar sekaligus peneliti neuroscience Tauhid Nur Azhar berpendapat polemik kasus Dokter Terawan ini lebih tepat untuk dimediasi.
Anggota International Brain Research Organization juga mengingatkan semua dokter yang memiliki temuan khusus teknis pengobatan.
Agar tetap melakukan uji klinik dengan 4 fase utama.
Fase tersebut adalah penemuan treatment bersifat acceptable, tidak ada efek samping, bisa direplikasi oleh beberapa orang atau di tempat lain dan juga bisa dikerjakan oleh dokter lain.
Sebetulnya saya berharap sudahlah kita nggak usah mengedepankan ego ya. Biarkanlah teman-teman profesi dan beliau yang.
Yang punya penemuan ini duduk dimediasi oleh negara, indah lah gitu kan.
Terus misalnya ditawarkan mau dilakukan uji klinik barangkali supaya tidak hanya di RSPAD, bisa dilakukan di RSCM dan tempat yang lain.